Selamat malam. Salah satu agenda Nawacita pemerintah Indonesia adalah kembali menata pendidikan nasional.
Dengan mengedepankan penguatan karakter kewarganegaraan.
Pemerintah kemudian membuka jalan program besar itu melalui sebuah kebijakan 8 jam belajar dalam sehari selama 5 hari sekolah.
Kebijakan ini kemudian menuai kritikan banyak pihak.
Benarkah kebijakan ini merampas kemerdekaan dan kreativitas anak didik?
Lalu seberapa mampu program ini produktif mengembangkan kapasitas pengajar?
Kami akan menghadirkan Menteri Pendidikan dan Kebudayaan malam ini. Bersama saya Alvito Dinova Gintings.
Anda menyaksikan AFD Now.
Belakangan lagi ngetren istilah globalisasi pendidikan.
Menurut para pakar, istilah ini merujuk pada sebuah sistem pendidikan.
Yang menyiapkan peserta didiknya mampu memenuhi kebutuhan global di masa mendatang.
Saya sih setuju saja, idealnya pendidikan memang harus seperti itu.
Nah, masalahnya kita semua tahu atau tidak.
Apa saja kebutuhan global itu?
Atau jangan-jangan kita cuma mengikuti tren biar keren?
Tapi tidak paham globalisasi itu apa.
Bagaimana bisa jalan kalau tidak tahu kebutuhannya apa, ya kan?
Nah, di samping saya sudah terpampang wajah Presiden kita Joko Widodo.
Coba kita tanya beliau, kira-kira ke depan kebutuhan pendidikan kita seperti apa, Pak?
Kenapa tidak ada jurusan logistik? Yang itu sangat dibutuhkan sekarang ini.
Jurusan retail.
Tantangan ke depan saya kira yang sangat berat.
Hampir semua negara menempatkan pada ranking yang pertama mengenai terorisme dan radikalisme.
Mengapa enggak ada jurusan terorisme dan radikalisme?
Karena sekarang semua bergerak cepat sekali.
Saking pahamnya, Presiden sampai mengusulkan banyak jurusan di perguruan tinggi.
Apalagi buat Anda yang memang keranjingan belanja online, iya kan?
Nah, kita lanjutkan.
Berbicara soal kebutuhan, ternyata kebutuhan orang tidak bisa disamakan begitu saja.
Kebutuhan siswa misalnya.
Kebanyakan butuh peralatan sekolah seperti buku, alat tulis, bahkan kalau zaman sekarang sudah minta laptop.
Tapi apakah semua siswa membutuhkan ini sesegera mungkin?
Saya akan ajak Anda untuk mendengarkan kebutuhan salah satu siswa di beberapa daerah berikut ini.
Kalau lewat sini nih takut nggak?
Takut terseret banjir.
Kalau sudah banjir ini bagaimana, bisa lewat nggak?
Sudah tidak sekolah kalau sudah banjir?
Terus pinginnya apa?
Jembatan ya. Ya.
Enak ya.
biar lewat enak ya
Nggih, ya.
Kalau banjir gimana sungainya banjir?
Banyak di yang sekolah nyabrang sungai sini banyak?
di sana nggak ada sekolah menurutnya
Inginnya apa sih dibangun jembatan atau gimana?
Biar nggak susah nyabrang ya?
Itu tadi siswa-siswa sekolah dasar dari dua wilayah yang berbeda.
Satu di Probolinggo, Jawa Timur, dan satunya lagi di Kendal, Jawa Tengah.
Kebutuhannya sama dan sama-sama mahalnya apa? Jembatan.
Makanya jangan asal kalau bicara tentang kebutuhan pelajar saat ini.
Kalau tadi butuhnya jembatan, saya ajak Anda lagi untuk melihat kebutuhan siswa sekolah dasar berikut ini. Itulah sepenggal harapan yang disampaikan Revan Heri.
Bagaimana respon Pak Jokowi? Kita coba tanyakan pada juru bicara Presiden berikut ini.
Melihat apa yang ada di media sosial itu, langsung memerintahkan pada Sespri untuk mengecek kebenaran dari apa yang ada di medsos tersebut.
Nah, kemarin tanggal 6 dikirim tim ke sana, Sespri dengan tim mendata itu.
Dan tanggal 6 juga tim berangkat ke
Sana dengan membawa sejumlah peralatan itu ya sekolah ya, untuk SDN 04 Sungkung.
Beruntung sekali anak-anak itu, dapat tas dari presiden pula.
Dan rasanya mereka patut bersyukur karena ada guru mereka yang melek teknologi dan media sosial.
Karena dari media sosial itulah presiden bisa dengar kebutuhan mereka.
Setidaknya kita bisa melihat potret bantuan teknologi, tidak hanya buat pamer.
Selain mulai rajin menyimak media sosial, belakangan Presiden Jokowi juga sering menguji kualitas siswa-siswa kita dengan kuis.
Orang menyebutnya kuis ala Jokowi.
Kita lihat cuplikannya kembali.

Ya, tiga saja. Ibu kota Papua Jayapura.
Jayapura, betul.
Papua, Jayapura, betul.
Ibu kota Provinsi Jawa Barat Bandung. Oh, salah Bandung.
Ibu kota Provinsi Maluku Utara Ternate.
Tambah lagi satu.
Ibu kota Provinsi Sumatera Selatan Palembang.
Ibu kota Provinsi Sumatera Barat Padang.
Kota Provinsi Nanggroe.

Kan.
Ibu kota Banda.
Betul. Lagi, satu lagi. Ibu kota Provinsi Maluku Ambon. Betul.
Ibu kota Provinsi Sulawesi Tengah, Palu. Betul. Satu lagi. Ibu kota.
Hebat sekali anak tadi ya.
Sampai bikin Pak Presiden jadi tidak konsisten.
Nuntut jawaban terus.
Satu lagi, satu lagi.
Saya mau ajak Anda untuk melihat sikap Pak Jokowi.
Jika peserta kuis keliru menjawab soal seperti yang berikut ini.
Menteri, nggak apa-apa. Nama pendeknya nggak apa-apa, boleh.
1. Bu.
nama satu bu megawati
Ternyata lebih mudah dapat hadiah saat keliru menjawab.
Itu tadi contohnya.
Saya jadi penasaran sebenarnya apa sih motivasi Pak Jokowi bikin kuis seperti itu, Pak?
Tadi ada jawaban-jawabannya sebenarnya yang lucu-lucu.
Itu sebenarnya terduga nggak sih Pak jawaban-jawaban yang lucu seperti itu?
Ya kadang-kadang sudah diduga.
Kadang-kadang juga lepas dan nggak terduga.
Itu justru malah bikin hiburan jadi Pak.
Ya, untuk masyarakat ya juga biar tahu.
Kadang-kadang ada sisi hiburannya, tapi juga ada sisi mengedukasi.
Oh, itu motivasinya sebagai hiburan yang mengedukasi.
Nah, sekarang kita coba bandingkan edukasi dan hiburan ala Jokowi dengan guru yang satu ini.
Seorang guru sekolah dasar di Surabaya, Jawa Timur bernama Haris Rizky memakai kostum badut berkeliling kampung.
Mengajari warga membaca dan menulis.
Haris menggunakan badut untuk menarik perhatian warga.
Kadang-kadang ia juga mendongeng saat mengajar.
Bahkan Haris mengawali pelajaran dengan senam badut terlebih dahulu.
Itu dia, Pak Haris inovasinya tidak kalah dengan Presiden Jokowi.
Pelajaran tidak harus bikin dahi berkerut.
Kalau bisa sesering mungkin bikin kita tertawa dan ceria.
Saya jadi ingat zaman sekolah dulu banyak yang senang kalau guru tidak masuk, ya kan?
Karena mungkin justru saat itulah kita bisa bermain dan bersenang-senang di sekolah. Seperti yang dilakukan.
Para pelajar SMU berikut ini. Itu supirnya tadi ngambil SIM-nya di mana ya? Tapi yang jelas sopirnya benar-benar mendalami perannya. Ya, itulah kreativitas anak sekolah.
Di saat jeda pelajaran. Berbicara soal kreativitas, tidak mau kalah pemerintah kita juga mencoba kreativitas baru di dunia pendidikan. Pemerintah berencana menambah jam belajar siswa reguler menjadi 8.
Jam pelajaran dalam sehari dan hari sekolah dikurangi menjadi
Kita dengarkan penjelasan Pak Menteri berikut ini.
Mana yang sudah siap silahkan dilaksanakan. Kalau belum siap tidak boleh dipaksakan. Bukan berarti pembatalan itu kan, Pak? Tidak ada pembatalan. Full day.
School itu memang ada sekolah namanya full day school, ada juga boarding school, dan dua tipe ini memang berbasis karakter. Tetapi untuk sekolah
Reguler yang di luar boarding dan full day itu.
Kebijakan program namanya PP.
Jadi tetap menggunakan kurikulum 13 tapi diperkuat. Jadi apa hubungannya jam

Pak Menterinya. Tapi kita coba lihat dulu kira-kira bagaimana respon.
Pelajar terhadap rencana sekolah 8 jam.

dan untuk rekor anda itu gila
Itu dia pernyataan dari pihak yang menolak kebijakan baru ini.
Tadi juga kita sudah dengarkan argumen pelajar yang setuju dengan terobosan 5 hari sekolah.
Jadi ada pro dan kontra.
Lalu kira-kira apakah program ini akan berlanjut?
Benarkah ada kesalahpahaman?
Pahaman publik di balik kebijakan ini?
Nantikan wawancara saya langsung dengan Menteri Pendidikan dan Kebudayaan.
Pak Menteri, terima kasih atas waktunya.
Dan kesempatan yang diberikan.
Berbincang dengan CNN Indonesia.
Terima kasih, sama-sama. Ya.
Pak, yang ramai diperbincangkan beberapa hari terakhir ini.
Adalah soal pemberlakuan program.
Kalau full day tidak tepat Bapak katakan.
Full day school tidak tepat.
Tapi program sekolah 5 hari.
Yang banyak mendulang pro kontra juga di publik.
Bisa dijelaskan itu sampai sejauh mana sebenarnya sekarang?
Apakah itu dibatalkan atau itu jalan terus?
Dengan kondisi yang seperti apa begitu?
Sepanjang yang sudah dijelaskan oleh Bapak Menteri Sekretaris Kabinet.
Pernyataan resmi dari istana.
Program hari sekolah itu tetap jalan.
Sehingga sekarang juga terus proses-proses dilakukan.
Kemudian ada kesepakatan memang bahwa.
Peraturan menteri itu akan ditingkatkan payung hukumnya.
Tidak hanya peraturan menteri.
Tetapi berupa peraturan presiden.
Dengan berbagai macam penyempurnaan.
Setelah memperhatikan dan mempertimbangkan.
Berbagai macam masukan yang ada.
Jadi tugas saya sekarang ya terus mempersiapkan.
Sambil menunggu ditetapkannya.
Peraturan presiden yang nanti kemudian.
Dengan adanya peraturan presiden itu.
Sekaligus peraturan presiden tersebut akan menyatakan bahwa.
Peraturan Menteri nomor 23 tahun 2017 itu nanti tidak berlaku lagi.
Saya kira prosedurnya begitu.
Nah, mari kita flashback dulu deh, Pak.
Bagaimana kemudian ada inisiatif sekolah 5 hari saja?
Instead of 6 hari yang sudah umum terjadi di sekolah-sekolah.
Sekolah negeri ya. Ada beberapa sekolah yang sudah menerapkan 5 hari.
Hari Sabtu Minggu libur.
Tapi kebanyakan sekolah negeri terutama itu masih 6 hari.
Iya, ini menarik.
Jadi sebetulnya ada dua hal yang ini sebetulnya coexiden ya.
Yang pertama yaitu di Kemendikbud itu ada masalah yang sangat prinsip.
Karena menyangkut kerja guru.
Yaitu mengenai Peraturan Pemerintah Nomor 74 Tahun 2000.
Ini sebagai bentuk turunan dari Undang-Undang Sisdiknas.
Dan dosa.
Adalah 24 jam minimum tatap muka. Jadi 24.
Jam pelajaran ya, tatap muka di kelas dalam satu minggu, maksimum 40 jam tatap muka.
Jadi ada data batas bawah, ada batas
Atas bawah, atas atas. Kemudian di dalam prakteknya itu banyak sekali guru yang tidak bisa memenuhi target itu.
Padahal target itu adalah sangat penting untuk yang bersangkutan mendapatkan pengakuan bahwa dia memang sudah kerja.
Sebagaimana seharusnya dan mendapat insentif berupa tunjangan profesi guru.
Nah, ini bukan karena kesalahan guru, tetapi memang sistem yang membuat mereka tidak bisa dapat.
Terutama adalah guru-guru yang memang jumlah jam pelajarannya di sekolah itu sangat terbatas.
Mata pelajaran-mata pelajaran tertentu, misalnya mata pelajaran agama, kemudian mata pelajaran Pancasila.
Mata pelajaran bahasa asing, antropologi, dan betul, seni dan seterusnya itu. Seni musik,
Itu kesulitan sekali mereka untuk bisa mendapatkan sampai mencapai 24 jam pelajaran minimum tatap muka dalam seminggu itu.
Akibatnya apa? Mereka kemudian mencari jam pelajaran di sekolah-sekolah lain.
Di sekolah-sekolah lain, dan itu kalau di kota mungkin nggak terlalu jauh.
Tapi kalau sudah di luar kota, itu jaraknya antara sekolah satu dengan sekolah yang lain bisa 15 kilo, bisa 10 kilo.
Dan yang paling mengenaskan adalah kemudian sekolah itu tidak gurunya tidak selalu berada di sekolah. Ya.
Padahal di dalam Undang-Undang Guru dan Dosen itu ditetapkan bahwa tugas pokok guru itu tidak hanya mengajar.
Di samping mengajar sebagai tutor, mentransfer pengetahuan, itu guru adalah juga sebagai menyiapkan perencanaan.
Baik perencanaan kelas, perencanaan individu maupun perencanaan sekolah.
Kemudian melakukan evaluasi, sama bisa evaluasi kelas, bisa evaluasi sekolah.
Kemudian memberikan bimbingan kepada siswa dan tugas-tugas lain yang berkaitan dengan tugas kependidikan.
Jadi ada lima.
Tetapi karena peraturan pemerintah.
Nomor 74 2008 itu hanya membatasi bahwa diakui kerjanya hanya waktu ketika berada di dalam kelas.
Yang 24 jam tatap muka itu.
Maka pekerjaan yang lain tidak dianggap sebagai bagian dari pekerjaan itu.
Nah, kemudian juga timbul suatu pemahaman guru bahwa dia itu ya kerjanya mengajar itu di depan kelas itu.
Di luar itu dia tidak merasa bertanggung jawab untuk melaksanakan tugas-tugas utama.
padahal guru ini tidak berpengalaman untuk melakukan tugas tugas yang lain
Sebetulnya kan kalau menurut visi dari Ki Hajar Dewantara kan melakukan tiga fungsi, yaitu
Itu artinya guru harus selalu berada di tengah-tengah siswa, berada di depan siswa, dan selalu berada di belakang siswa.
Nah, inilah yang ingin kita kembalikan.
Hakikat jati diri seorang guru itu sebagai sosok yang selalu berada di depannya.
Siswa, yang selalu berada di tengah-tengah siswa, selalu berada di belakangnya siswa ini kita kembalikan.
Maka kemudian kita membuat perubahan peraturan pemerintah itu berupa peraturan pemerintah nomor 19 tahun 2017.
Dan di situlah kemudian kita alihkan beban kerja guru itu tidak lagi mengacu kepada jam tatap muka di depan kelas.
Tetapi mengacu kepada jam kerjanya aparatur sipil negara, ASN.
Di dalam ketentuan kerja ASN itu jumlah pekerjaan kerja ASN itu adalah 40 jam dinding dalam seminggu.
Dan 5 hari kerja dalam satu minggu.
Maka kemudian 40 dikurangi dibagi 8 ketemulah.

Hari itu adalah.

Harus bekerja.

Jadi sebetulnya 8 jam itu tidak mengacu kepada belajarnya murid, belajar siswa.
Tapi itu mengacu jam kerja guru sebagai ASN kita alihkan.
Nah, dengan dia belajar di sekolah 8 jam itu, kurang lebih 8 jam.
Maka tugas yang lain tadi, tugas pokok yang empat yang lain itu nanti bisa dikonversi menjadi.
sehingga dengan begitu kecil kemungkinan guru harus terpaksa mencari memata pelajaran lain
Itu kecil kemungkinan guru harus terpaksa mencari.

Untuk bisa mendapatkan tunjangan profesi itu.
Dan ini juga mempermudah kami untuk membuat proyeksi anggaran tunjangan profesi guru.
Karena kita tahu bahwa sudah pernah disebut oleh Ibu Menteri Keuangan.
Kita mengalami silva yang sangat besar, sisa lebih penggunaan anggaran yang sangat besar.
Salah satu sumbernya adalah karena ketidakpastian guru yang tadi itu.
Yang diduga akan mendapatkan tunjangan profesi ternyata dia tidak bisa mendapatkan.
Itu.
Itu satu soal guru. Iya.
Jadi itulah yang kenapa kemudian lahir turunan peraturan menteri nomor 23 2017 itu.
Tentang hari sekolah yang yaitu jumlahnya 5 hari dan 8 jam. Gitu.
Mengapa kemudian seolah berubah setelah Kiai Haji Ma'ruf Amin, Ketua MUI?
Yang sekaligus juga petinggi NU datang ke istana.
Dan kemudian kesannya yang ditangkap oleh orang.
Ini nggak jadi nih, ini batal, ini nggak cocok ternyata.
ini enggak cocok ternyata buat peneliti

Jadi secara garis besar sebenarnya Presiden sepakat bahwa program 5 hari sekolah itu memang lebih cocok dilakukan.
Memang itu instruksi presiden.
Artinya perintah Presiden pada waktu rapat kabinet terbatas tanggal 3 Februari.
Kebetulan Kemendikbud juga punya kepentingan dalam rangka menata masalah beban kerja guru untuk mengembalikan jati diri guru tadi itu.
Namun mengapa kemudian seolah berubah setelah Kiai Haji Ma'ruf Amin, Ketua MUI?
Yang sekaligus juga petinggi NU datang ke istana.
Dan kemudian kesannya yang ditangkap oleh orang ini nggak jadi nih, ini batal, ini nggak cocok ternyata buat pendidikan Indonesia.
Kalau saya yang mendampingi beliau, saya kira.
Tidak begitu ya.
Karena waktu itu memang sebetulnya bermula dari saya bersilaturahmi dengan MUI.
Kenapa saya bersilaturahmi dengan MUI?
Karena sebelum itu salah satu wakil ketua MUI itu membuat pernyataan bahwa keberatan dengan
dengan full day school karena itu supaya dibatalkan

Karena itu supaya di

Karena itu saya kemudian meminta waktu untuk bertemu dengan berkonsultasi dengan MUI.
Kemudian saya jelaskan semua, antara lain bahwa saya menyampaikan bahwa Kemendikbud tidak punya program yang namanya full day school itu.
Apalagi kalau yang dimaksud full day school itu adalah sekolah yang selama ini sudah menjadi istilah untuk sekolah jenis tertentu, sekolah jenis tertentu.
Bukan itu, tapi yang Kemendikbud sekarang sedang diprogramkan itu adalah program penguatan karakter PPK itu.
PPK ini sebetulnya tidak merubah kurikulum, tetapi hanya memperkuat, namanya aja penguatan, program penguatan.
Yaitu tercantum di dalam nawacita program aksi Jokowi JK.
Jadi saya mendapat tugas menjadi Mendikbud sebagai pembantu presiden itu ada

Prioritas pertama yaitu.
Pembangunan pendidikan karakter dan budi pekerti.
Kemudian mempercepat program Indonesia Pintar, KIP, Kartu Indonesia Pintar.
Kemudian revitalisasi SMK, pendidikan vokasi, dan peninjauan ulang terhadap ujian nasional.
Dari empat ini, yang tiga sudah saya lakukan, tentu saja dengan capaian yang tidak selalu semuanya optimal.
Misalnya untuk KIP sekarang ini sudah di atas 85% serapannya.
Kemudian untuk vokasi itu sudah turun instruksi Presiden nomor 9 tahun 2016.
Yang sekarang kita juga sudah mulai memulai melakukan proses revitalisasi SMK SMK.
Ada 216 tahun ini yang akan kita revitalisasi.
Kemudian ujian nasional juga sudah kita tinjau.
Yang semula mau kita.
Moratorium, tapi kemudian diputuskan oleh Presiden bahwa dipadukan saja.
Antara ujian sekolah berstandar nasional dan ujian nasional.
Sehingga mata pelajaran-mata pelajaran yang tidak masuk di dalam ujian nasional.
Itu tetap distandarisasi nasional.
Dan sekarang sudah bagus saya kira di lapangan karena pertama.
Sekarang mata pelajaran-mata pelajaran yang tidak masuk di dalam ujian nasional.
Itu sekarang harkatnya terangkat.
Gurunya juga pede, tidak lagi dianggap sebagai guru yang tidak penting seperti selama ini gitu.
Karena apa? Justru hasil ujian sekolah berstandar nasional ini yang menentukan lulus tidaknya siswa.
Kemudian juga dengan ujian nasional kemarin yang kita lakukan.
Dengan berbasis komputer, saya kira kami merasa bahwa kita bisa mengatasi berbagai macam resonansi ya.
Semacam heboh setiap musim ujian nasional.
Mulai dari distribusi soal yang bermasalah.
Kemudian juga diduga adanya praktek praktek kecurangan baik kolektif, terutama yang kolektif maupun yang terstruktur.
Dan seterusnya itu bisa kita selesaikan dengan, menurut saya, dengan cukup drastis ya.
Dan jumlah peserta yang melakukan ujian nasional berbasis komputer ini.
Yang semula tahun lalu hanya 4.000 sekolah.
Tahun ini 38.000 sekolah.
Oke, kita kembali ke sekolah 5 hari itu.
Kembali, polemik terjadi dan kita bisa membaca itu di ruang-ruang publik, di media.
Terjadi semacam diskursus soal ini begitu Pak.
Orang kemudian menghubung-hubungkan antara dua ormas besar, Muhammadiyah, tempat di mana Pak
Menteri juga.
Bernaung di dalamnya dan Nahdlatul Ulama.
Keberatan muncul dari NU yang merasa bahwa ada bukan ada upaya.
Tapi ada kesan bagian mereka pendidikan di madrasah, pendidikan di pesantren.
Itu seperti nantinya akan dikurangi porsinya ketika pendidikan 8 jam itu diterapkan.
Itu yang kemudian orang membaca ini jadi sentimen yang sifatnya golongan nih antara NU dan Muhammadiyah. Itu gimana?
Nah, ini tadi itu kita kembali ke saya mulai lagi sedikit.
Jadi ada satu program dari empat itu yang sekarang belum kita laksanakan, yaitu program pendidikan karakter itu.
Yang di dalam platform Jokowi JK itu diamanatkan bahwa.
Dan itu kemudian kita terjemahkan menjadi PPK itu, program penguatan karakter.
Memang tumpang tindih yang perlu saya tekankan sekali lagi bahwa yang dimaksud 8 jam di sekolah itu adalah itu beban kerja guru.
Sedangkan untuk anak-anak siswa itu tetap mengacu pada kurikulum 13.
Terutama untuk intrakurikulernya.
Loh, untuk penguatan karakter itu kita tambah dengan kegiatan yang sifatnya ko-kurikuler dan ekstra kurikuler.
Jadi sifatnya tidak intrakurikuler tapi ko dan ekstrakurikuler.
Kemudian yang kenapa itu menjadi heboh, saya kira karena memang waktu itu sudah direspon oleh publik, sebagian dari publik.
Itu peraturan pemerintah juga belum ada, belum turun.
Peraturan menteri juga belum turun gitu.
Karena itu sebetulnya apa yang dipersoalkan oleh pihak-pihak yang keberatan itu sudah kita tercantum di dalam Peraturan Menteri Nomor 23 Tahun 2017 itu.
Termasuk masalah hubungan kerjasama antara sekolah dengan madrasah diniyah.
Justru semangat dari visi pendidikan Presiden Jokowi itu adalah memang meniadakan keseragaman.
Ini kan kita bicara soal siswa juga.

Siswa itu akan mengalami.
Itu berarti apakah itu
Di dalam sekolah semuanya.
Atau nanti dia bisa bergerak ke
Tempat lain, kemudian.
Kredit pendidikan dia atau.
Kayak gimana sebenarnya?
Arahnya seperti itu. Jadi.
Apa yang ada di dalam
Undang-Undang Sisdiknas sudah dinyatakan bahwa.
Di dalam sistem pendidikan.
Kita itu menggunakan.
Pendekatan yang disebut dengan school based.
Sekolah. Manajemen berbasis
Sekolah ini sebetulnya mengacu.
Kepada gagasan Ki Hajar Dewantara.
Juga, yaitu Tripusat Pendidikan.
Jadi di pusat pendidikan itu ada tiga.
Yaitu sekolah, masyarakat.
Taruhlah itu sebuah dua tiga lingkaran.
Begitu, selama ini itu.
Lingkaran itu terpisah.
Sendiri-sendiri. Sendiri-sendiri. Di dalam konsep
School Based Management, maka tiga ini harus.
Ya, beririsan, betul, beririsan.
Kemudian nanti di titik tengahnya irisan.
Itu adalah school based management.
Jadi sekolah itu harus menjadi.
Anchor untuk menghubungkan, mempertautkan.
Antara tiga pusat ini.
Yang ada di masyarakat, kegiatan.
Yang ada di keluarga dan kegiatan.
Yang berada di sekolah itu harus.
Sama-sama memberikan kontribusi dalam.
Rangka pembentukan pribadi anak.
Khususnya dalam rangka membangun karakter ini.
Sesuai dengan pendekatan ekosistem.
Sekolah itu harus bisa.
Mengeksplorasi sumber-sumber belajar.
Yang ada di lingkungannya.
Jadi tidak harus.
Hanya memanfaatkan sumber belajar.
Yang ada di sekolah, apalagi hanya bersumber dari buku.
Dan guru. Tetapi.
Di lingkungannya itulah justru harus dia bisa.
Mengeksplorasi, baik itu yang ada di dalam.
Keluarga maupun terutama.
Yang ada di masyarakat. Kita tahu bahwa
Di masyarakat itu banyak sekali.
Sumber-sumber belajar atau learning resource.
Yang bisa dioptimalkan peranannya.
Untuk dalam rangka membangun.
Kepribadian anak itu. Lah di situlah ketemu konteksnya.
Di luar sekolah yang bisa.
Dimanfaatkan, misalnya ada sanggar.
Sanggar tari, ada taman budaya.
Ada masjid, ada gereja.
Ada pura, ada vihara.
Dan juga tentu saja ada madrasah.
Dinia itu. Tetapi ini tentu saja.
Gimana pola sinergitasnya dibangun nanti, Pak?
Bagaimana kemudian polanya.
Dan bagaimana kemudian evaluasinya.
Orang tangkap kan sekarang 8 jam.
Itu artinya guru.
Di sekolah 8 jam, murid juga 8.
Jam di sekolah dan melaksanakan aktivitas.
Bersama. Jadi guru.
Melaksanakan empat yang lain. Dia membuat
Perencanaan, dia mengevaluasi.
Kemudian dia juga memberikan bimbingan.
Sehingga dia tidak.
Diharapkan guru tidak lagi membawa pekerjaan.
Ke rumah. Jadi dia pulang.
Sudah tuntas. Pulangnya agak terlambat.
Menit per hari, tetapi dia
Sudah enak, apalagi nanti.
Sabtu Minggu dia juga bisa bersama-sama.
Guru juga punya anak.
Dan kita harus menghormati dia.
Dia juga berhak untuk mengasuh.
Anaknya sendiri, tidak hanya mengasuh.
Anaknya orang lain gitu. Dan inilah yang kita
Beri kesempatan guru. Saya kira.
Guru juga ingin anaknya berhasil.
Walaupun jadi saya kira ini semangat.
Altruis guru kan luar biasa. Dia sering
Lebih besar karena anaknya orang lain, dia bisa.
Menjadikan anaknya orang lain jadi.
Menteri, jadi presiden, belum tentu.
Anaknya bisa jadi itu. Ini kan.
Pengorbanan yang luar biasa. Kita berilah.
Seorang guru 2 hari berturut-turut.
Untuk betul-betul membesar, betul ikut apa.
Membesarkan, mendidik putra-putranya itu. Nah,
Jadi sebetulnya yang penting itu.
Definisi kurikulum itu yang penting.
Tanggung jawab. Jadi terencana, terarah.
Untuk tujuan pendidikan dan berada.
Dalam tanggung jawab sekolah. Jadi anak-anak.
Yang beraktivitas di luar sekolah, yang
Berada di pusat-pusat sumber belajar di.
Luar sekolah. Itu juga bagian dari.
Belajar, bahkan di rumah juga. Dan itu.
Harus dipantau, harus dicatat, direkam.
Oleh guru, oleh sekolah sebagai bagian dari.

Karena itu siswa itu seharusnya punya.
Dua catatan. Pertama rapot yang itu.
Adalah nilainya berupa angka atau kode.
Huruf yang itu mencerminkan capaian dia.
Yang bersifat positivistik dari
Mata pelajaran, tapi juga ada.
Catatan tentang perkembangan.
Kepribadian atau karakter yang
Bersangkutan yang itu berupa deskripsi-deskripsi.
Kayak semacam rekam medis, ya, catatan rekam.
Medis, sehingga itu nanti juga masuk di
Dalam data pokok pendidikan, tidak hanya
Rapot saja, tapi juga catatan-catatan ini.
Mulai dari prestasi, minat, keahlian yang.
Keistimewaan yang bersangkutan dan.
Seterusnya itu, dan itu nanti kalau dia.
Mulai dari SD sampai SMA, anak itu akan
Punya catatan itu. Terekam dengan baik.
Rekam dengan baik sehingga nanti kalau
Entah itu penerima lapangan kerja atau dia mau studi lanjut.
Itu tidak hanya melulu merujuk.
Capaian positivistik, tapi juga dia.
Ini sebetulnya seperti apa? Normatif.
Normatif, betul. Nah, termasuk juga.
Sebetulnya catatan ini penting sekali.
Untuk menumbuhkan self identity.
Identitas diri si anak. Minatnya, bakatnya.
Betul. Jadi kalau dia dalam catatan.
Gurunya bahwa dia ternyata ahli, misalnya.
Pemain sepak bola, maka dia akan menemukan.
Ideal type-nya, tipe idealnya juga pemain bola.
Significant others, orang yang dianggap.
Bernilai, sehingga dia akan membentuk.
Jati diri kan, self identity. Oh, saya ini.
Ternyata ini dengan arti positif. Dan itu.
Penting dalam rangka membangun karakter.
Anak. Tapi kemudian pertanyaan.
Tantangannya apakah hal itu bisa
Diterapkan di seluruh Indonesia dengan.
Kondisi yang sangat beragam. Oke lah untuk.
Beberapa wilayah untuk Jawa mungkin.
Tidak ada masalah sebagian Sumatera.
Tidak ada masalah kota-kota besar di ibu.
Kota provinsi tidak ada masalah, tapi di
Daerah-daerah kabupaten kota. Kan.
Berbeda gitu. Ada anak yang harus.
Berjalan 5 km menuruni lembah.
Menyeberangi sungai untuk sampai ke
Rumahnya untuk sampai ke komunitasnya.
Bagaimana itu bisa direkam oleh sekolah.
Apakah apa namanya sekolah punya
Kecanggihan pemantauan yang sama.
Seperti misalnya kalau kita bicarakan di.
Jakarta misalnya. Apakah ini bisa
Diterapkan secara umum dan benar-benar.
Seragam di Indonesia sehingga mendapat.
Kita punya standar yang sama dari Sabang.
Sampai Merauke. Sebetulnya yang mengilhami
Ditinjaunya kembali ujian nasional itu.
Sebenarnya kan juga untuk menjawab.
Persoalan itu bahwa kita memang tidak.
Mungkin menseragamkan dan justru semangat.
Dari visi pendidikan Presiden Jokowi itu adalah.
Memang meniadakan keseragaman. Justru.
Sekolah, lembaga pendidikan itu harus didorong.
Untuk berbasis kepada keunggulan.
Kearifan dan kecerdasan lokal. Jadi
Memang sebetulnya penguatan karakter itu.
Akan bersumber utama dari kecerdasan.
Kearifan dan keunggulan lokal. Jadi
Tidak seragam, justru kita ingin.
Menghilangkan atau paling tidak mengurangi.
Praktek-praktek penyeragaman selama ini.
kita juga tahu bahwa tidak bisa ada kita juga tahu bahwa tidak bisa ada

Kebijakan yang bisa diberlakukan untuk seluruh Indonesia secara umum itu tidak ada. Saya kira belum ada sampai sekarang.
Dan itu kita menyadari, tetapi kalau kita menunggu sampai betul-betul siap, itu tidak akan pernah siap.
Karena kita waktu merdeka pun sebetulnya kita belum siap kan. Jadi karena itu tidak ada istilah tidak siap saya kira.
Selama kita sudah bisa memulai, ya harus kita mulai. Jalan ini tiada tempat berhenti, sikap lamban berarti mati.
Siapa yang bergerak, dialah yang terteban, dan yang tertegun pasti tergilas.
Dalam kondisi sekarang ini di mana pro kontra masih terus berlangsung, di mana posisi Pak Menteri akan tetap berusaha memberikan pemahaman dan penjelasan tentang apa sebenarnya substansi dari program ini?
Atau kemudian biarkan saja, biarkan.
Terus saya terus menjalin silaturahmi dengan semua elemen. Tentu saja ini juga tidak hanya persoalan NU atau apa.
Muhammadiyah pun sebetulnya juga punya persoalan karena Muhammadiyah juga punya madrasah diniyah.
Jangan dikira tidak, saya tidak ditanya juga, dikritik juga ya.
Jadi juga banyak dari kalangan penyelenggara madrasah diniyah takmiliyah.
Di kalangan Muhammadiyah, di kalangan Persis, Al Khairat juga banyak yang meminta penjelasan kepada saya.
Tentu saja ada yang saya harus datang, tapi ada juga yang datang ke saya.
Kita bicara soal pembentukan pembangunan karakter.
Salah satu yang diri.
Ditekankan kembali kalau kita tidak mau menggunakan istilah.
Merevitalisasi kembali pentingnya Pancasila dengan dibentuknya UKP, Unit Kerja Presiden PIP itu.
Untuk mengingatkan kembali pentingnya Pancasila sebagai dasar negara, kebinekaan, negara kesatuan, dan lain sebagainya.
Di mana peran pendidikan di situ, Pak? Apa yang dilakukan?
Apa namanya, posisi Bapak di sisi Bapak.
Pak terkait dengan itu semua?
Justru itulah yang menjadi isu sentral dari program penguatan karakter.
Walaupun di dalam elaborasinya itu kan Kementerian Pendidikan dan Kebudayaan itu sudah menerbitkan ada 18 jenis karakter yang harus ditanamkan kepada.
Harus terinternalisasikan kepada peserta didik.
Tetapi di dalam PPK itu ada 5 ya.
Yang pertama itu.
Religiusitas atau keagamaan.
Kemudian yang kedua nasionalisme.
Di situ termasuk cinta tanah air, bela negara.
Tadi itu termasuk rasa kebinekaan dan seterusnya.
Itu yang sekarang menurut saya rasa kebinekaan ini mengalami krisis yang berat ya menurut saya.
Kemudian juga kemandirian.
Kemudian yang ketiga itu, yang keempat itu adalah kejujuran, integritas.
Kemudian yang kelima itu.
Nah, ini saya memang sebelumnya sudah diskusi cukup panjang dengan Pak Dr. Yudi Latif sebelum beliau diangkat.
Ya, sebagai ketua.
Dan tentu saja ini akan kita tindak lanjuti nanti sebagai.
Dan saya akan menjalin banyak pihak nanti.
Termasuk untuk nasionalisme itu, saya akan berusaha untuk menjalin kerjasama dengan Kementerian Pertahanan Keamanan.
Mungkin dengan Panglima TNI.
Karena yang punya tenaga di lapangan, beliaulah yang termasuk yang memiliki sumber belajar.
Karena di setiap desa itu ada Babinsa.
Apa bentuknya bela negara atau?
Ya, bela negara tergantung tingkatannya.
Kalau masih dalam rangka mengajari baris berbaris, disiplin.
Daripada gurunya mungkin barisnya juga belum tentu bagus kan.
Bintara Pembina Desa yang mereka sudah bintara senior.
Biasanya sudah punya pengalaman dan dia.
Saya kira kalau menasihati anak.
Tentang nasionalisme, apalagi dia punya pengalaman.
Perang, ceritakan heroisme, saya kira.
Sangat bagus dan setiap desa ada Babinsa.
Sehingga kita tidak.
Kekurangan sumber daya untuk.
Menarget karakter satu.
Nanti orang bilang ini Karakter dua maksud saya.
Ini kembali pola metode pendidikan.
Militeristik di mana militer dilibatkan.
Secara aktif dengan gaya kemiliteran.
Dan lain sebagainya.
Ya, nanti ini juga pekerjaan rumah sendiri.
Nanti harus klarifikasi. Ini adalah dalam
Rangka terutama untuk merealisasi.
Karakter dua, yaitu.
Tentang nasionalisme, bela negara.
Cinta tanah air. Enggak, pertanyaannya begini, Pak.
Itu kan penting tuh, bela negara.
Cinta tanah air.
Pendidikan agama dan lain sebagainya.
Nyatanya untuk contohnya saja.
Untuk PPKN misalnya, istilahnya.
Masih PPKN atau waktu zaman saya.
Dan pendidikan agama. Ini kan pendidikan.
Yang jam tatap muka aja.
Hanya dua kredit.
Nggak bisa ditingkatkan misalnya sebagai.
Sebagai konsekuensi dari semangat kita.
Untuk membentuk karakter anak-anak.
Anak anak kita ke depan gitu.
Kalau yang Anda maksud itu.
Menambah jam belajar, pelajaran.
Intra memang tidak bisa.
Tapi kalau yang dimaksud itu adalah
Di dalam co dan ekstrakurikuler.
Justru itulah memang sebetulnya namanya.
Pendidikan Pancasila, pendidikan agama.
Itu seharusnya tidak banyak di.
Diajarkan di kelas, tapi harus.
Dibiasakan, diteladankan, ya, ada.
Keteladanan, ada praktek, kemudian.
Meresapi, menghayati di dalam ketika.
Beraktivitas itu. Karena ini sebetulnya.
Yang akan kita tangani ini bukan soal.
Isi, tapi soal metode. Gitu. Kalau di dalam
Bahasa Arab itu ada istilah.
At-tariqatu ahammu minal maddah. Jadi
metode itu lebih penting daripada isi jadi akan kita benar benar mencari kelas yang berbeda dengan kelas yang ada di dalam kelas
Kita benahi metode. Karena itu nanti guru yang sebetulnya dia sudah punya metode-metode itu selama kuliah. Tapi tadi itu karena yang diukur kerjanya itu hanya ketika didapatkan.
Ya dia nggak mau repot-repot menggunakan metode yang dia kuasai, tapi nanti dengan
Keseimbangan antara intra, co, dan ekstra ini, di dalam co dan ekstra inilah.
Berbagai macam metode, misalnya metode proyek, metode bermain peran, metode kerja kelompok, itu akan lebih banyak digunakan itu. Jadi jangan khawatir guru 8 jam kemudian nanti.
Terus berada di kelas ngajari anak, guru tinggal memberi tugas anak-anak. Kalau metode saya kan begitu, nanti.
Anak sudah bekerja sendiri, berkolaborasi, berdiskusi, dan itulah kalau nanti sekolah itu bisa diciptakan.
Iklim yang menggembirakan, saya yakin anak-anak itu sudah waktunya pulang, nggak mau pulang itu.
Iya, tapi apa yang Bapak sampaikan ini kesannya Pak ya, mohon maaf dengan segala hormat, too good to be true gitu.
Yang ini kan kalau misalnya kita dengar kayak gini, ini sekolah asik banget. Jadi di
Kelasnya nggak terlalu lama, di luar kita bisa berinteraksi sama guru kita dengan cara yang berbeda, tidak seperti klasikal dan lain sebagainya gitu.
Begitu juga kita punya kesempatan keluar sebagai bagian dari kredit pendidikan kita.
Sistemnya akan seperti itu, secanggih itu.
Ya, ke depan pasti harus. Kita tidak bisa, kita sudah tertinggal jauh dengan negara-negara tetangga kita.
Karena kita sudah mulainya itu kira-kira 15 tahun lalu, 10 tahun yang lalu.
Dan itulah metode pembelajaran yang memang lebih mencerahkan, mencerdaskan itu.
Tapi begini Pak, mohon maaf sekali lagi, saya boleh skeptis begitu karena ini pemerintahan ini akan berakhir 2019.
Perdebatan sampai pertengahan 2017 soal sistem ini masih berlangsung.
Kalau misalnya diputuskan katakanlah dalam waktu 1-2 bulan, mudah-mudahan itu juga.
Masih ada waktu 2 tahun.
Kalau misalnya Pak Muhajir masih jadi menteri di periode selanjutnya.
Kalau enggak nanti menteri selanjutnya akan membuat cara yang berbeda, sistem yang berbeda.
Kementerian Pendidikan kan selalu begitu dari periode ke periode.
Mudah-mudahan tidak ya.
Jadi ini kan kita sekarang saya kira tidak ada satupun orang yang membantah bahwa pendidikan karakter itu penting.
Saya kira tidak ada lagi.
Di debat publik tentang penting tidaknya karakter, pendidikan karakter itu.
Itu aja yang pakai pedoman.
Dan kalau soal pola penyelenggaraan segala itu kan sudah levelnya level taktis ya.
Saya kira siapa pun menterinya berhak untuk melakukan improvisasi.
Kalau saya, menurut saya tidak setuju dengan pandangan bahwa ganti menteri ganti kebijakan.
Karena sebetulnya setiap kebijakan itu kan memang menghasilkan dua output.
Yang unintended itu biasanya adalah yang bisa positif, bisa negatif.
Jadi tidak ada satupun kebijakan yang semuanya positif.
Karena kebijakan adalah soal pilihan.
Nah, setiap kebijakan sebetulnya adalah sifatnya policy adjustment.
Seperti tadi yang saya bilang.
Kenapa ada PP nomor 19 tahun 2000?
Karena ada PP 74 yang ternyata ada unintended consequences tadi itu.
Guru ternyata terperangkap dengan beban kerjanya.
Yang menyebabkan dia harus cari.
Bayangkan itu guru itu kalau kurang beban mengajarnya kurang, dia harus mengajar di luar sekolah.
Itu kalau di luar kota itu bisa 20 kilo, 15 kilo.
Dan itu dilaksanakan.
Dilaksanakan untuk mendapat tunjangan profesi.
Saudara bisa membayangkan bagaimana sekolah yang tidak ada gurunya.
Ya ada, tapi gantian itu yang pergi yang satu.
Dan itulah kondisi sekolah yang ada sekarang.
Terutama pada level SMP.
Dan padahal SMP itu adalah
Saat di mana anak itu ibarat besi sedang panas-panasnya memerah itu untuk ditempa.
Dibentuk jadi apa pun itu.
Adalah pada anak usia SD dan SMP itu.
Dan itulah pada saat di mana anak butuh guru yang tadi itu.
Di depan memberi teladan.
Di tengah memberikan inspirasi.
Di belakang memberikan motivasi itu.
Kalau gurunya ternyata menganggap dirinya cukup mengajar ketika anak itu di depan kelas.
Dan itulah yang harus kita tangani.
Ini memang persoalan filosofis ya.
Tentu saja ketika harus di breakdown menjadi implementasi.
Itu antara Dasein dan Sollen kan pasti ada jarak ya.
Tetapi kan harus kita lakukan.
Tapi untuk adjustment mindset.
Kalau murid sih tinggal terima perintah aja.
Biasanya murid Indonesia kan adalah anak-anak yang paling tahu diri lah gitu ya.
Kalau diperintah mereka laksanakan.
Tapi kalau guru yang sudah terbiasa ya pekerjaan saya mengajar.
Mengajar itu berhadapan dengan siswa klasikal.
Sekarang pegang spidol bukan pegang kapur lagi gitu.
Dan itu kerja saya.
Nah, konsep-konsep yang Bapak akan ciptakan itu butuh penyesuaian yang serius loh Pak terhadap guru-guru.
Dan ini kita sudah gerak.
Jadi memang sudah ada proses kegiatan-kegiatan semacam empowering terhadap guru itu.
Tapi ini juga bukan salahnya guru loh.
Karena ini akibat struktur kan.
Ketika orang itu bekerja yang dinilai.
Ketika dia di depan kelas.
Guru akan menemukan hakikat dirinya kembali.
Saya kira nggak sulit.
Saya sangat percaya dengan guru.
Pak Menteri, terima kasih atas waktunya. Kita lihat program sekolah 8 jam itu akan seperti apa.
Buat keluarga tentu punya waktu libur bersama lebih daripada hanya satu hari itu.
Apa namanya, lebih baik ya.
Dan menerapkan pola pendidikan yang lebih efektif selama 8 jam itu apa namanya juga akan lebih baik buat anak didik dan juga buat guru.
Tapi pertanyaannya, achievable nggak?
Too good to be true atau enggak?
Ya itu nanti kita lihatlah.
Saya juga selalu katakan bahwa kita ini sudah menyadari bahwa pendidikan kita kan mengalami ketertinggalan.
Kalau kita diam, maka ya kita tidak ada perubahan.
Terima kasih, Pak Menteri.
Pendidikan seperti apa yang tepat untuk anak Indonesia?
Lalu apa yang salah dari pendidikan kita saat ini?
Itulah mungkin hanya sedikit dari banyak pertanyaan yang masih diperdebatkan jawabannya.
Mungkin itu pula yang menjadi gambaran betapa penataan pendidikan seolah tak ada kata akhir.
Pendidikan tidak hanya menjelaskan jawaban yang benar dan salah.
Pendidikan sejatinya sebagai sebuah proses perbaikan peradaban.
Maka penguatan nilai-nilai keadaban itulah yang menjadi dasar reformasi sekolah sehingga pendidikan menjadi dunia yang membuat semua orang yakin.
Yakin bahwa pendidikan jalan mempersiapkan diri memasuki hari esok.
Hingga yakin bahwa generasi akan datang punya karakter yang mampu menjawab tantangan.
maka bermain main dengan pendidikan adalah berarti
Bermain-main dengan pendidikan adalah bermain-main dengan masa depan sebuah generasi.
Demikian AFD Now malam ini, saya Alvito Dinova Gintings. Sampai jumpa.